Invasi Rusia ke Ukraina telah mengubah hidup banyak orang.
Salah satunya seorang perempuan Ukraina.
Berawal menjadi seorang jurnalis.
Kini ia berada di garda terdepan menjadi pengalau rudal dan tank Rusia.
Beragam peristiwa yang terjadi dalam 10 tahun terakhir.
Telah mengubah perjalanan hidup perempuan Ukraina yang satu ini.
Diawali menjadi seorang jurnalis, aktivis, duduk di kursi parlemen.
Hingga akhirnya sekarang berada di garis terdepan melawan Rusia.
Tetiana Kornovo, seorang ibu dua anak yang sempat aktif terlibat serangkaian unjuk rasa.
Yang meminta integrasi lebih erat dengan Uni Eropa atau dikenal dengan peristiwa Euromaidan.
Tetiana juga terjun menjadi seorang jurnalis.
Dan dikenal dengan laporan investigasinya tentang korupsi di Ukraina.
Ia kemudian merambah dunia politik pada 2000.
Setelah terpilih menjadi anggota parlemen Ukraina.
namun sejak tahun dua ribu empat belas
Ancaman invasi Rusia dimulai.
Tetiana mendaftar di Angkatan Darat Ukraina.
Dan dilatih sebagai operator rudal anti-tank Stugna P.
Unitnya termasuk salah satu yang ditempatkan di utara ibu kota Kiev.
Ditugaskan untuk menyerang dan menghancurkan tank dan kendaraan lapis baja Rusia.
Agar tidak mendekat ke ibu kota Ukraina.
Satu tank hancur sudah cukup untuk menghentikan serangan.
Karena pasukan Rusia akan berbalik dan melarikan diri.
Включаю і бачу вже на екрані танки. Вони якраз
Їхали на рубіж мого пострілу. Прицілилася.
Перший танк підбили.
Цікаво, що ракета летіла доволі довго, танк побачив, мабуть.
Tetiana Konoval adalah seorang janda.
Ibu dari dua anak. Suaminya
Bertugas sebagai pejuang sukarelawan.
Di Batalion Azov dan terbunuh.
Dalam pertempuran di Ukraina Timur.